Ya, waktu untuk menyampaikan pernyataan penutup adalah 4 menit dan akan dimulai ketika Capres berbicara. Dan kami sebagai moderator bertugas hanya mengingatkan jika durasi masih tersisa ataupun durasinya sudah habis.
Ya, dan kesempatan pertama untuk menyampaikan pernyataan penutup kami berikan kepada calon presiden nomor urut 01, Bapak Joko Widodo.
Waktu Bapak 4 menit dimulai saat Pak Jokowi berbicara.
Rakyat Indonesia yang saya cintai, saya dan
Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin malam hari ini ingin menyampaikan.
Melalui debat malam ini mungkin kita banyak perbedaan pendapat.
Namun kita jangan pernah lupa bahwa yang terpenting bukanlah tentang debat.
Melainkan tentang masa depan dan kesejahteraan rakyat kita Indonesia.
Juga tentang memahami dan menyayangi rakyat, negara, dan bangsa ini.
Juga tentang bagaimana mendengarkan dan mencarikan solusi bagi persoalan-persoalan negeri ini.
Pak Prabowo, saya ini senang naik sepeda.
Saya senang naik sepeda.
Dan sering ketika naik sepeda, rantainya putus.
Tapi percayalah kepada saya, Pak Prabowo, bahwa rantai persahabatan kita
Rantai persahabatan saya dan Pak Prabowo yakinlah tidak akan pernah putus.
Juga tali persahabatan saya Pak Ma'ruf Amin dengan Pak Prabowo dan Pak Sandiaga Uno.
Juga yakinlah, insya Allah juga tidak akan pernah putus tali persahabatan, tali silaturahmi di antara kita.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Jokowi, masih ada waktu, apakah akan melanjutkan?